Menteri Ketenagakerjaan Ida Fauziyah memastikan segera mencairkan subsidi gaji sebesar Rp600.000 kepada 2,5 juta calon penerima program tahap pertama.
Pencairan dana akan dilakukan paling lambat akhir Agustus.
Dan untuk mengetahui informasi selengkapnya kami telah bersama Menteri Ketenagakerjaan Ibu Ida Fauzia.
Selamat sore Ibu Ida.
Terima kasih sudah bergabung bersama CNN Indonesia.
Ibu Ida, sejauh ini bagaimana proses validasi data dari calon penerima BLT tahap pertama ini?
Apa saja kendala yang ditemui?
Kami sudah menerima data dari BPJS, data penerima calon program subsidi gaji atau upah dari BPJS Ketenagakerjaan tanggal 24 Agustus kemarin.
Diserahkan oleh Dirut BPJS Ketenagakerjaan sebanyak 2,5 juta calon penerima program.
Tidak ada kendala yang berarti dari 2,5 juta itu kami akan cek kembali untuk memastikan bahwa ada kesesuaian data yang diserahkan oleh BPJS Ketenagakerjaan.
Meskipun sebelumnya memang data itu sudah divalidasi oleh BPJS Ketenagakerjaan.
Jadi ini proses simultan kami lakukan.
Insya Allah besok Bapak Presiden akan melaunching.
Kita akan persiapkan dulu keterpenuhan persyaratannya.
Ibu Ida, launching tersebut apakah akan dibarengi dengan transfer kepada para penerima BLT ini?
Ya, setelah proses ini di launching, kemudian mereka sudah kami.
Maka begitu sudah sesuai, maka langsung kami akan minta KPPN untuk.
Mentransfer dana itu kepada bank penyalur.
Dari bank penyalur itu langsung diberikan kepada calon penerima program.
Baik, baik. Ibu Ida, selain proses validasi, sebetulnya bagaimana mekanisme yang dilakukan oleh Kemenaker dan juga BP Jamsostek ini untuk menjamin bahwa
BLT yang akan diberikan ini tepat sasaran?
ini tempat sasaran
Pertama tentu penerima program ini kan harus memenuhi persyaratan.
Ya, tentu saja warga negara Indonesia yang dibuktikan dengan NIK.
Kemudian dia menjadi peserta BPJS Ketenagakerjaan, memiliki rekening aktif.
Kepesertaannya itu sampai per 30 Juni.
Dan mereka menerima upah di bawah 5 juta.
Baik, hal itu sudah ada dalam data yang dikirimkan oleh BP Jamsostek dan juga oleh perusahaan masing-masing ya Ibu Ida.
Kemsostek meminta selama data.
Selama ini kan data pesertaan itu sudah ada.
Yang tidak ada adalah data nomor rekening mereka.
Sehingga kemarin BPJS Ketenagakerjaan berusaha keras mengumpulkan data rekening itu.
Menyampaikan.
Dibuka lagi disesuaikan.
Kemudian dari data nomor rekening yang sudah masuk.
Divalidasi datanya oleh BPJS Ketenagakerjaan.
Dan akan disampaikan secara bertahap kepada kami.
Per minimal 2,5 juta.
Dan pada eksekusinya nanti, bagaimana jika ada pekerja yang tidak tervalidasi?
Padahal secara profil sebetulnya sudah memenuhi persyaratan untuk menerima bantuan.
Saya kira bisa melaporkan kepada BPJS Ketenagakerjaan.
Ini saya kira kita minta kepada perusahaan-perusahaan.
Tidak ada karyawannya yang sudah memenuhi persyaratan itu.
Tapi tidak terdaftar.
Terdaftar sih sudah ya.
Maka saya kira segera melapor kepada BPJS Ketenagakerjaan.
Pengaduan begitu kepada BPJS Ketenagakerjaan.
Tapi Bu Ida, seperti kita ketahui di tengah pandemi ini.
Banyak sekali karyawan atau pegawai yang terkena PHK.
Ataupun juga unpaid leave atau cuti tidak dibayar begitu oleh perusahaan.
Dan apakah subsidi ini juga akan diterima oleh mereka yang terkena PHK?
Ataupun terkena cuti tidak dibayar oleh perusahaannya.
Kalau mereka sudah di PHK dan sudah bukan peserta BPJS.
dan peserta bpjs
Dan aktif.
Maka mereka akan mendapatkan pelayanan dari pemerintah.
Berupa program Kartu Prakerja.
Pemerintah, arahan Bapak Presiden.
Akan memprioritaskan teman-teman yang di PHK.
Atau teman-teman yang dirumahkan dengan tanpa digaji.
Data yang ada di Kementerian Pekerjaan ini ada 2,1.
Serahkan kepada PMO.
Program Kartu Prakerja untuk mendapatkan prioritas.
Lalu Ibu Ida, untuk mekanisme pencairan dana, tahapan penyalurannya,
Ini nanti kira-kira bagaimana ke depannya selama 4 bulan nanti?
Bantuan itu akan dilakukan secara bertahap.
Dilakukan selama 2 bulan sekali.
Jadi totalnya kan 2 juta.
Akan diberikan per satu.
Ini subsidi upah atau gaji ini.
Per bulannya akan mendapatkan subsidi Rp600.000.
Dimulai dari bulan September sampai bulan Desember.
Baik, lalu ada juga.
Yang akan langsung ditransfer kepada rekening penerima.
Jadi tidak mampir-mampir, langsung pada rekeningnya penerima.
Ibu Ida, lalu juga ada semacam pertanyaan atau mungkin kritikan.
Yang datang dari.
Baik itu pihak.
Parlemen begitu terkait dengan mereka.
Pekerja dari sektor non formal.
Apakah mereka juga bisa menerima
Bantuan langsung tunai senilai 600 ribu.
Selama 4 bulan ini?
Jadi memang persyaratannya adalah.
Sebagai peserta BPJS.
Tenaga Kerja. Tadi sudah saya sampaikan ya.
Jadi pekerja-pekerja informal.
Sebenarnya kan selama ini juga banyak program-program.
Pemerintah yang mereka.
Pekerja informal yang bukan.
Sebagai peserta BPJS.
Ada banyak program-program yang diberikan.
Kepada pemerintah melalui.
Pemberian sembako.
Bantuan langsung tunai.
Pesertaan PKH juga diperluas.
Ini program-program yang sebenarnya.
Tidak memerlukan persyaratan.
Program ini yang memang mensyaratkan.
BPJS Ketenagakerjaan.
Ada bantuan-bantuan lain.
Program-program lain yang akan dilakukan pemerintah.
Mengakomodir kebutuhan tersebut ya, Bu Ida.
Dan ini sebenarnya program yang
Melengkapi program-program yang sudah ada.
Ibu, lalu kita ketahui ini BLT.
Dikucurkan untuk kemudian.
Menggerakkan ekonomi atau bisa dikatakan.
Melonggarkan sedikit ikat pinggang para pekerja.
Yang terdampak pandemi begitu. Lalu saran.
Dari Menaker sendiri untuk penggunaan.
Dana ini oleh pekerja bagaimana, Ibu?
Betul, jadi ini kan.
Menggerakkan ekonomi nasional kita.
Daya beli teman-teman pekerja.
Saja saya berharap.
Sembako atau apa pun.
Kebutuhan yang lainnya.
Yang penting adalah gunakan.
Prostat ke anak ini.
Oke, gunakan produk dalam negeri.
Sekaligus juga mendorong sektor UMKM.
Dalam negeri sebagai penopang.
Pengawasan terhadap BLT ini.
Nantinya bagaimana, Bu?
Untuk eksekusinya dan juga nanti penyalurannya.
Kepada masyarakat? Bagaimana agar
Tidak terjadi fraud?
Terletaknya program ini.
Langsung ditransfer kepada.
Karena memang mempersyaratkan.
Rekening dan laporkan langsung kepada.
Sekarang yang dibutuhkan adalah.

kepada pekerjaan dan kita memang
Ketenaga kerjaan. Jadi
Memang.
Kepada BPJS Ketenagakerjaan agar datanya akurat, valid, dapat dipertanggungjawabkan.
Baik, dan tadi ya.
Jika ada pengaduan, masyarakat juga bisa.
Langsung dilaporkan kepada.
BPJS Ketenagakerjaan secara
Langsung begitu ya. Ibu Ida, baik.
Ibu Ida Fauzia, Menteri Ketenagakerjaan.
Terima kasih sudah bergabung bersama CNN Indonesia.
Semoga program ini benar-benar bisa membantu.
Masyarakat di tengah wabah pandemi.
Yang saat ini kita hadapi. Terima kasih.
Ibu Ida, selamat sore.